Belakangan ini beberapa daerah di Jawa Barat mengalami bencana alam, seperti hujan deras yang
Terjadi di Kecamatan Ciomas, Kabupaten Bogor pada Minggu petang 11 September lalu. Hujan deras
Membuat tebing setinggi 10 meter longsor dan mengakibatkan sedikitnya 3 rumah warga.
Rusak. Beruntung tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini. Bencana longsor juga terjadi.
Di Kecamatan Ciaurbeuti, Kabupaten Ciamis pada Senin dini hari, 12 September lalu akibat hujan deras.
Pergerakan tanah terjadi di 6 titik yang mengakibatkan 4 rumah rusak berat, 1 rusak.
Sedang serta menyebabkan dua orang meninggal dunia. Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika Bandung.
Menyebut bencana serupa juga berpotensi terjadi di sejumlah wilayah lain di Jawa Barat. Pasalnya,
Saat ini wilayah Jabar berada pada masa pancaroba atau peralihan musim yang menyebabkan cuaca ekstrim.
Terjadi. Bahkan BMKG juga memperkirakan saat musim hujan tiba, curah hujan akan lebih tinggi karena
Adanya fenomena lanina yang berkepanjangan.
Masa peralihan dan juga musim hujan ini kemungkinan besar berdasarkan dari outlook climate yang ada pada saat sekarang.
Kemungkinan memang sifat hujannya adalah di atas normal ya. Artinya bisa mencapai
Juga akan ikut meningkat. Bencana seperti misalnya tadi banjir genangan maupun banjir.
Bandang, tanah longsor, angin kencang atau puting beliung, bahkan mungkin hujan es juga akan terjadi juga.
Sementara itu, Badan Penanggulangan Bencana Daerah Jawa Barat menyebut ada 9 zona rawan kebencanaan.
Prioritas Jawa Barat yang sudah dipetakan jelang musim hujan. Zona itu meliputi wilayah Bogor, Garut,
Tasikmalaya, Pangandaran, Ciamis, Sukabumi, Indramayu, Banjar, dan Purwakarta. Menurut BPBD Jabar, 9 daerah ini akan masuk pada puncak musim hujan mulai Oktober hingga November mendatang. Sejumlah antisipasi mulai dilakukan BPBD Jabar.
SOP-SOP kembali untuk penanganan, pencegahan, dan kesiapsiagaan itu tetap diaktifkan kembali.
Bila terjadi termasuk identifikasi sumber daya. Sekarang kita identifikasi sumber daya, baik itu peralatan, sumber daya manusia.
Maupun pendukung-pendukung termasuk logistik. Nah, itu harus sudah diidentifikasi seberapa besar sehingga antisipasi itu menjadi bagian yang tidak terpisahkan bila terjadi.
Kalau memungkinkan memang dirasa perlu, nanti juga kita dorong supaya wilayah-wilayah itu juga mengaktifkan poskonya.
Budi Juanda juga menambahkan sosialisasi pada warga akan adanya potensi bencana gencar dilakukan sebagai bentuk mitigasi kebencanaan.
Tim Liputan CNN Indonesia.